Warga Kampung Gombong Pandan, Kabupaten Bekasi dihebohkan dengan beredarnya video yang memperlihatkan kondisi air sungai berubah warna menjadi merah muda. Mantap ya. Ngeri
Video amatir warga ini viral di media sosial Selasa siang.
Video yang berdurasi 14 detik itu diketahui terjadi di Sungai Kaliulu, Desa Pasir Gombong, Cikarang Utara, Jawa Barat.
Selasa sore, aparat kepolisian sektor Cikarang Utara dan perangkat desa setempat mendatangi lokasi sungai yang tercemar.
Kondisi air sudah kembali normal saat petugas mendatangi lokasi.
Diduga air limbah tersebut dibuang secara bertahap guna menghindari kecurigaan masyarakat.
Merah, tadi warna merah pas pekat itu sekitar jam 11.
Jadi dari jam 8 itu sebenarnya sudah ada, cuman kita juga bingung.
Soalnya ini kan bersumber dari kawasan Jababeka 1 ya, kita juga nggak tahu.
Itu dari pabrik yang mana.
Warga berharap Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bekasi dan Kementerian Lingkungan Hidup menindak tegas pihak yang membuang limbah ke aliran sungai.
Warga khawatir pencemaran sungai berdampak pada kehidupan masyarakat, terutama yang tinggal di sepanjang tepian Sungai Kaliulu.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.